Hai, kembali lagi di After 10 DIY bersama saya Sarah Ariyanti. Dan saya Farhanisa Nasution. Nah,
Sarah, sebelum kita bikin-bikin nih, mau nanya, Sarah itu pernah mengalami susah tidur nggak sih?
Insomnia gitu ya. Sering sih, Van. Padahal tuh ya mati lampu udah. Udah. Terus HP dijauhin udah.
Tetap Susah tidurnya. Jauh. Nah, mungkin belum coba yang satu ini nih, Sar, karena ada satu lagi cara yang
Mungkin bisa kamu dan teman-teman di rumah ini terapkan supaya bisa lebih gampang tidur, yaitu.
Dengan menggunakan lilin aromaterapi. Lilin aromaterapi. Dan kita di After 10 DIY itu akan
Ngasih tahu kalian gimana sih caranya membuat lilin aromaterapi, karena kalau misalnya beli
Itu agak lumayan pricey, mahal gitu kan. Satu jar tuh bisa ratusan ribu. Nah, ini kita juga bikin After 10 DIY kali.
Dengan menggunakan lilin aromaterapi ini juga bisa menghemat, kita bisa bikin sendiri dan bisa jadi.
Ide bisnis. Oh, bisa cuan juga ya? Betul, bisa cuan. Nah, langsung aja nih Sar, kita akan coba buat bahan-bahannya apa-apa aja nih. Nah,
Kalau misalnya untuk bahan kita itu butuh yang namanya soy wax atau bee wax. Cuman di After 10 DIY.
Kali ini kita pakainya itu soy wax sebanyak 250 sampai 500 gram. Oke, dan setelah soy wax ini kita punya aromaterapi atau minyak
Terapinya kali ini kita pilih yang lavender, tapi sebenarnya bisa diganti ya sesuai dengan preferensi.
Masing-masing begitu ya. Betul. Lalu yang ketiga itu kita butuh gelas kaca sebagai wadah untuk penyimpan.
Si waxnya nanti yang akan menjadi lilin. Oke, betul. Nah, setelah waxnya ini tadi, kita juga butuh sumbunya.
Nih Sarah, sumbu dan perekatnya, karena ini nanti akan dipergunakan sebagai sumbu lilin yang akan kita taruh di
Butuh kompor dan juga panci yang berisi air, nanti kita rebus, lalu waxnya itu nanti kita panaskan.
Di sini agar meleleh gitu. Betul sekali. Nah, waxnya ini nanti akan kita taruh di dalam wadah kaca.
Tahan panas begitu untuk bisa dilelehkan dan akhirnya nanti kita campur dengan minyaknya.
Oke, lalu kita butuh untuk pemanis ya, karena sebenarnya tidak sebagai buat aromaterapi aja.
Nih, ini bisa juga sebagai pemanis ruangan. Nanti kita akan menghiasnya kalau nanti.
Kering dengan bunga kering yang cantik-cantik gitu. Iya, jadi bisa sebagai dekor rumah juga ya.
Sebenarnya. Nah, terakhir ini kita juga butuh pulpen, tapi bukan untuk nulis nih. Oh, apa dong?
Nah, pulpen ini nanti kita akan gunakan sebagai penyangga sumbunya karena sebelum lilin yang
Sudah nanti kita tuangkan itu padat, itu akan harus disangga dulu karena kalau enggak dia akan.
Geser-geser, iya. Betul, geser-geser. Biar cantik ya. Biar cantik. Tidak menurunkan Estetika. lurus. Betul, harus estetik. Harus estetik. Oke, harus estetik. Nah, langsung aja.
Kali ya, ini kita buat. Sebelumnya kita akan nyalakan dulu nih kompornya karena kita harus tunggu air.
Yang sudah kita taruh di dalam panci ini agar mendidih terlebih dahulu.

Perekat sumbunya biar dia bisa.
Karena ternyata Van,
Itu selain bisa.
Itu juga membuat kita rileks.
Lebih nyaman gitu kan.
Temaram-temaram gimana gitu.
Terus juga bisa mengurangi depresi.
Apalagi kan kita sedang banyak ya.
Menghabiskan waktu di rumah ya.
Jadi tentunya bisa membuat ini lebih nyaman.
Kita juga berada di rumah lebih nyaman.
Nanti jadinya seperti ini.
Jadinya seperti ini.
Sematkan pulpennya di sini ya.
Sebelum kita tuang nanti.
Kita akan sematkan.
Nah, ini sepertinya sudah mulai.
Boleh kita taruh ya berarti ya.
Kita taruh mangkuknya.
Di tengah-tengah kompor.
Ini akan kita masukkan.
Harus dipastikan jangan sampai ada air.
Yang masuk ke dalam mangkuknya.
Nggak lama, bener.
Karena kalau kita mengukurnya.
Itu sesuai dengan ukuran panci yang digunakan ya.
Begitu, karena kita biasanya.
Membuat air ini.
Harus bisa ditakar.
Supaya tidak sampai.
Nanti ketika mendidih.
Masuk gitu ke dalam wadahnya.
Ini kurang lebih sih.
Menit ya, Van ya.
Kurang lebih ya.
Kita tungguin aja ya.
Oke, kita tunggu nih.
Nah, sambil menunggu nih, Sar,
Kalau misalnya lilin itu.
Sarah ingat gak dulu kita waktu kecil?
Lilin itu biasanya dipakai untuk alat penerangan ya nggak?
Tapi kalau misalnya sekarang ini sudah beralih fungsi.
Sebagai pengharum ruangan.
Dan juga mempercantik ruangan.
Nah, ini juga.
Sempat jadi tren ya.
Kalau lilin aromaterapi ini. Sempat jadi tren.
Sampai apa namanya?
Sempat berbondong-bondong.
Gimana kalau misalnya kita tunggu dulu 5 menit.
Untuk lilinnya meleleh.
Lalu kita lanjut lagi.
Nah, setelah 5
Menit kita menunggu lilinnya itu udah cair.
Dan sekarang udah cair.
Nah, langsung aja berarti ini kita tuang ya.
Tapi sebelumnya kita tetesin dulu.
Tetes begitu ya?
Untuk tadi 250 ml ya.
Ya, lebih lah sedikit.
Tergantung preferensi kan sebenarnya.
Kalau mau lebih wangi lagi boleh ditambah.
Setelah ditetesin, kita aduk dulu nih.
Wanginya udah mulai Tercium ya. Berasa ya?
Udah mulai kecium ya.
Bahkan kita pakai masker udah kecium ya.
Berarti wangi banget nih.
Wah, nggak sabar nih nanti jadinya kayak gimana.
Itu diemin dulu.
Selanjutnya kita apa nih, Van?
Selanjutnya kita pasang.
Karena kan tadi sebelumnya kita sudah menempelkan sumbunya.
Kita bisa mulai memasang pulpennya nih.
Pulpen yang tadi di awal sudah kita sebutkan digunakan untuk
Si sumbunya tadi.
Langsung aja ini kita matikan kompor dulu ya.
Majuan lagi kan dikit.
Ini nanti kita bersihin ya.
Kalau misalnya ada sisa-sisa.
Nah, ini sudah bisa kita.
Ketengahkan lagi sumbunya.
Satu sudah jadi.
Satu lagi nih ya.
Satu lagi ya.
Yang belum jadi. Sini.
Ini kan nanti jadinya itu kan.
Kurang estetik ya, Van.
Karena biasa ya.
gak ada hiasannya ya
Ada hiasannya.
Nah, untuk memberikan hiasannya.
Dengan menggunakan bunga kering.
Kita harus menunggu sekitar 15 menit.
Untuk dia agak setengah kering.
Oke, berarti ini kita tunggu dulu ya.
Sampai dia setengah kering.
Sembari kita nunggu kering nih.
Kalau kita lihat nih udah mulai keruh ya warnanya.
Nggak sebening itu lagi.
Bawahnya gitu.
Kita siapin untuk menghiasnya, Van.
Boleh, yuk kita langsung aja hias.
Kita pakai bunga kering ya kali ini ya.
Karena wadahnya nggak terlalu besar.
Bunganya pastikan yang kecil.
Dan jangan terlalu rame.
Jadi kita taruh di atasnya begitu ya berarti.
Nanti dia akan kering sendiri.
Ini kan aku mau pakai warna pink.
nah ini lucu nih kalau misalnya
warna oh biru mua ya
Biru muda bagus gitu ya.
Nah, sebenarnya juga kalau untuk menghiasnya.
Tidak hanya bisa di lilinnya saja ya, Sarah.
Bisa di tempatnya juga di gelas atau wadah kacanya.
Begitu ditempelkan di luar, mungkin begitu ya.
Tergantung preferensi masing-masing seperti apa.
Sukanya gimana gitu ya.
Aku mau pakai bunga yang ini ah, kayak tadi.
Biru-biru bagus gitu ya.
biru biru bagus gitu ya
Nah, kalau sudah selesai menghiasnya, ini nanti jadinya.
Jadinya seperti apa nih ya?
Bisa dilihat. Ini sudah dihias, sumbunya juga kalau sudah kering bisa dipotong.
Jadinya akan seperti ini.
Ini bisa dipakai sebagai lilin aromaterapi untuk membantu seperti
Susah tidur tadi ya, dan juga dekor ruangan.
Jangan lupa saksikan CNN Indonesia After 10 DIY, itu ada setiap hari Jumat.
Dan CNN Indonesia After 10 akan kembali usai jeda.